Sementara itu, pengemudi sepeda motor angkutan online Uber juga ramai-ramai mendaftar ke perusahaan angkutan online lain, yakni Gojek.
Pengemudi motor Uber berharap peralihan ke Gojek bisa membuat pendapatan mereka lebih baik.
Manajemen Gojek pun berjanji akan berupaya mendorong permintaan dari calon penumpang untuk mengurangi persaingan.
Gojek membuka pendaftaran khusus bagi para pengemudi Uber Motor.
Sementara itu pengemudi mengeluhkan persyaratan dari Grab yang menyulitkan mereka.
Misalnya adanya surat keterangan catatan kepolisian SKCK, pembatasan umur, serta membayar uang pendaftaran Rp100.000 untuk bisa lolos tes berkendara.
Mereka kan pasti pengen melanjutkan untuk menafkahi dirinya dan keluarga.
Sangat mengapresiasi mereka gitu ya, kepercayaan mereka kepada Gojek hari.
Syaratnya sih cukup sederhana, jadi mereka harus unduh ada form yang bisa mereka unduh online.
Terus mereka harus sediakan ada KTP, STNK, sama SIM.
Jadi mereka cukup datang bawa itu, pulang mereka udah bisa langsung unduh aplikasi driver Gojek dan mereka langsung bisa gunakan.